Sekitar 2 jam lalu, gempa bumi dengan magnitudo 5,1 mengguncang sejumlah wilayah di Bali.
Dari laman Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG,
Gempa terjadi pukul 17.21 WIB dengan lokasi lintang 8.16 lintang selatan.
Bujur 114.90 bujur timur dengan kedalaman 10 km.
Gempa ini tidak berpotensi tsunami.
BPBD Provinsi Bali menyatakan gempa juga menyentuh sejumlah kabupaten kota.
Yaitu Jembrana, Buleleng, Tabanan, dan Denpasar.
Gempa dirasakan cukup kuat dan merusak sejumlah bangunan.
Hingga berita ini diturunkan belum tercatat adanya korban jiwa.